Lo yang mulai duluan.
Ibu, Galang, jangan buat rambut saya.
Kalian berdua ikut ke ruangan ibu.
Marco sama Sita juga.
Aku juga, Bu.
Sekarang.
Mana? Gak ada siapa-siapa.
Kamu pasti mimpi deh. Kamu ketiduran lagi ya?
Iya, kamu mendingan sekarang tidur lagi aja. Tapi kali ini jangan lupa baca doa ya.
Itu Gendis dari kelas B kan?
Emang dia sejak dulu secantik ini? Apa mata gue yang siwer ya?
Serius, kok dia cantik banget ya? Gue minta ajak foto yuk.
Ayo, ayo, ayo. Ih, rambut lo bagus banget sih. Oke, ayo.
Kok cantik banget sih kayak artis.
Siapa gue sih?
Gak usah bohong deh lu.
Lo gak suka kan gue rambut panjang?
Ya ampun Gendis, bener deh gue gak ngejambak lo.
Gue aja baru sampai sini, nyentuh aja enggak, apalagi ngejambak.
Lu sensi banget sih sama gua.
Lu tuh yang sensi.
Kok kasar sih?
Lo yang mulai duluan.
Saya ngejambak, Bu.
Kalian berdua ikut ke ruangan ibu.
Sekarang Ibu mau dengar jawaban kalian yang jujur.
Galang, benar kamu jambak rambutnya Gendis?
Bu, saya nggak jambak rambutnya Gendis, Bu.
Orang saya sampai di sampingnya dia.
Saya jambak rambutnya dia.
Bu, jangan percaya, Bu.
Di foto ya, yang jambak rambut saya itu Galang, Bu.
Marco, Sita, kalian berdua kan ada di sana.
Gimana menurut kalian?
Tadi kita juga lagi foto bareng, Bu.
Di belakang juga nggak ada siapa-siapa selain Galang.
Kalau emang Gendis merasa dijambak,
Nggak ada yang bisa disalahin, Bu, selain Galang.
Karena emang cuma Galang yang ada di situ.
Eh, kok lo berdua malah duduk gua sih?
Sorry man, emang itu kenyataannya.
Sekarang semuanya udah jelas.
Dan ibu gak mau tahu alasan apa pun dari kamu.
Kamu tetap ibu hukum.
Dan sebagai hukumannya,
Kamu bersihkan toilet laki-laki di bagian barat sepulang sekolah nanti.
Ya udah, kalian boleh balik ke kelas.
Bau apaan nih? Bau busuk banget.
Mau apa sih?
Ini bau busuk apa nih?
Tau busuk banget sih.
Kok tiba-tiba bau bangke ya?
Dari rambutnya Gendis nih baunya.
Ya, Gendis kebawaan sendiri loh.
Gak keramas berapa lama sih, Dis? Setahun ya?
Pak, bau banget.
Mending lu mandi dulu gih sana.
Iya banget.
Banget tau gak?
Ya, ih mandi.
Mandi, Gi, mandi.
Bau tau gak?
Gendis, Gendis lo kenapa?
Kok bau ya?
Baunya dari gendis.
Apa ini ada hubungannya sama rambut barunya Gendis ya?
Buru-buru nih.
kamu kok balik lagi
kamu kenapa nar
Rambut Gendis dibilang bau sama temen-temen.
Ya ampun, Gendis.
Makanya keramas dong.
Ini gendis keramas kok.
Tapi nggak tahu bau.
Kalau kamu mandi, kamu keramas.
Harusnya sih nggak bau.
Mama udah kesiangan ya.
Mama di rumah aja dong.
Ini Mama udah telat.
Mama hari ini harus mimpin meeting.
Ya udah mendingan sekarang kamu mandi.
Nanti Mama usahain pulang cepet ya.
Rambutnya bau nih.
Udah balik ya.
Mama di rumah aja ya, Ma ya.
Mama telat sayang ya.
Udah Mak pergi dulu ya.
Ma, di rumah aja, Ma.